Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Albi Pratama di Tarakan, Kalimantan Utara.
Albi, pasca pertempuran kelompok Abu Sayyaf dengan militer Filipina.
Dikabarkan bahwa 10 WNI ini dalam kondisi yang baik saat ini.
Dari mana informasi ini bisa dikonfirmasi, Albi?
Ya, selamat sore Prabu. Terkait dengan pasca terjadi pertempuran antara AFP atau Armed Force of Philippines.
Dengan kelompok Abu Sayyaf pada hari Sabtu kemarin.
Memang ini menghasilkan atau menyebabkan sedikitnya 18 tentara Filipina gugur dalam pertempuran.
Dan juga 50 lainnya mengalami luka-luka.
Dan Prabu, hal ini terjadi dikarenakan dari keterangan yang saya dapatkan dari perwira tinggi AFP sendiri.
Yaitu Jenderal Hernando Iriberri.
Yang menyatakan bahwa pertempuran yang terjadi pada hari Sabtu lalu memang adalah hal-hal yang tidak bisa diduga.
Karena saat terjadinya pertempuran tersebut, pasukan AFP berada di kawasan yang lebih rendah.
Jika dibandingkan dengan kelompok Abu Sayyaf.
Yang berada di dataran lebih tinggi.
Dan oleh karena itu pasukan Abu Sayyaf yang berjumlah sekitar 120 sampai dengan 150 milisi ini.
Bisa melakukan penembakan kepada tentara-tentara Filipina ini secara membabi buta.
Dan bisa dengan mudahnya menyerang tentara-tentara Filipina yang berada di bawah.
Dan hal tersebut juga terjadi selama kurang lebih 10 jam waktu setempat.
Di mana pertempuran dimulai sekitar pukul 7.30 pagi sampai dengan hampir pukul 6 sore.
Dan Prabu, jika dilihat dari
Hal ini seharusnya pihak Filipina sudah bisa membuka lampu hijaunya.
Untuk tentara Indonesia masuk ke dalam wilayah negaranya.
Karena dengan bantuan TNI setidaknya akan ada tambahan pasukan militer.
Untuk dapat melakukan pembebasan kepada 10 warga negara Indonesia.
Dan juga warga negara asing lainnya.
Ataupun melakukan penyergapan ke tempat-tempat kelompok Abu Sayyaf ini berada.
Ya, tapi sejauh ini kan masih belum ada lampu hijau tersebut, Albi.
Nah, sikap dari militer Indonesia.
Sendiri seperti apa dengan adanya peristiwa 18 militer personil Filipina tewas?
Begitu, bagaimana TNI di sana bersikap terhadap hal ini?
Ya Prabu, 18 prajurit Filipina yang tewas ini adalah sesuatu hal yang besar.
Dikatakan oleh perwira tinggi Filipina.
Dan tanggapan dari Tentara Nasional Indonesia yang berada di Tarakan ini.
Yang tergabung dalam pasukan pemukul reaksi cepat.
Mengatakan bahwa mereka turut berduka cita sesama prajurit atas wafatnya atau.
Gugurnya 18 tentara dari Filipina dan juga sedikitnya 50 lainnya mengalami luka-luka.
Hanya saja dari keterangan yang saya dapatkan dari Kapendam 6 Mula Warman.
Kolonel Andi Gunawan menyatakan bahwa ini bisa saja menjadi salah satu gambaran.
Bagi Tentara Nasional Indonesia bahwa betapa kuatnya kelompok Abu Sayyaf ini.
Dan juga mereka dipersenjatai oleh senjata-senjata yang bukan sembarangan.
Dan ini bisa menjadi salah satu acuan untuk mengatur strategi militer Indonesia.
Jikalau nantinya benar-benar pihak Filipina.
Memberikan izin kepada pemerintah Indonesia untuk menerjunkan militernya.
Membantu pihak Filipina melakukan aksi penyelamatan kepada warga negara Indonesia.
Dan juga warga negara asing lainnya ataupun melakukan penyergapan.
Dan ini benar-benar bisa dijadikan cermin bagi Indonesia untuk waktu ke depannya.
Jika memang Filipina sudah memberikan lampu hijau, begitu Prabu.
Tapi sejauh ini bagaimana persiapan TNI di sana, Albi?
Dan juga bagaimana dengan status uang tebusan yang diminta? Seperti apa sikap pemerintah berkaitan dengan hal ini? Ya, Prabu, terkait dengan kesiapan dari pasukan pemukul reaksi cepat yang tergabung dari beberapa korps pasukan elit Tentara Nasional Indonesia yang berada di Tarakan ini, memang mereka sudah siap sedia sejak 2 minggu yang lalu. Hanya saja mereka sampai saat ini masih menunggu kepastian dari pemerintah.

Diplomatis, di mana saat Umar Patek, yaitu terpidana pelaku bom Bali.
Saat tahun 2002 lalu menawarkan diri untuk melakukan atau menjadi negosiator.
Pihak pemerintah menolak hal tersebut dan lebih memilih untuk melakukan diplomasi terus-menerus dengan Filipina.
Sampai nantinya pihak Filipina mungkin saja bisa memberikan jalan bagi Indonesia.
Untuk menerjunkan militernya dalam operasi pembebasan warga negara Indonesia.
Semoga saja berita baik ya seputar bebasnya 10 WNI ini nanti bisa kita dengar secepatnya.
Dan mudah-mudahan semuanya baik lah.
Tidak ada permasalahan yang tentunya bisa membuat kita.
Semakin jauh berspekulasi.
Albi Pratama melaporkan dari Tarakan.